Dari Rusia kita ke Kuba, setelah hubungan diplomatik antara Amerika Serikat dengan Kuba membaik.
Presiden Barack Obama menjadi Presiden Amerika Serikat pertama yang berkunjung ke Kuba dalam 88 tahun terakhir.
Barack Obama tiba di Havana pada Minggu waktu setempat dengan pengamanan ketat aparat.
Dan langsung melakukan pertemuan dengan Presiden Kuba Raul Castro.
Obama juga akan melakukan pertemuan dengan masyarakat setempat.
Dan menghadiri pertandingan baseball tim nasional Kuba.
Setelah kunjungan ini, Barack Obama akan melanjutkan kunjungan ke Argentina.
Normalisasi hubungan ini dimulai setelah Obama dan Castro sepakat.
Untuk menghentikan pertikaian pada Desember 2014.